Berikutnya, guna memastikan warga Jakarta aman pada malam hari,
Ada ribuan petugas penanggulangan kebakaran dan penyelamatan DKI Jakarta.
Yang setiap malam disiagakan untuk mengantisipasi segala peristiwa darurat.
Betul, dan tak terkecuali pada bulan Ramadan.
Di mana para petugas dinas ini harus meninggalkan keluarga tercinta di rumah.
Seperti yang terlihat di kantor Suku Dinas Penanggulangan Kebakaran.
Dan Penyelamatan Jakarta Selatan di kawasan Lebak Bulus.
Setiap malam ada sekitar 30 petugas yang disiagakan.
Untuk mengantisipasi situasi darurat yang memerlukan respon darurat.
Sebagaimana umat muslim lainnya yang menjalani ibadah puasa.
Para petugas juga melaksanakan sahur bersama di kantin dengan makanan yang telah disiapkan.
Adapun dari tahun ke tahun kasus kebakaran pada bulan Ramadan cenderung mengalami peningkatan.
Menurut data Dinas Penanggulangan Kebakaran dan Penyelamatan DKI Jakarta,
Telah terjadi 30 kebakaran di Jakarta pada pekan pertama.
Di bulan Ramadan.
Jumlah ini melebihi total kebakaran yang terjadi sepekan di luar bulan Ramadan.
Yang biasanya terjadi 3 hingga 4 kali dalam sehari.
Atau 18 sampai 21 kebakaran dalam seminggu.
Dan untuk melihat bagaimana suasananya langsung,
Kami akan tanyakan kepada koresponden CNN Indonesia, Arya Dita Utama.
Dito, selamat pagi. Bisa digambarkan mungkin bagaimana
Kegiatan sahur para petugas pemadam kebakaran di sana?
Halo, selamat pagi Reza dan juga Ayu.
Memang kita baru saja melaksanakan ya, sahur untuk persiapan ibadah puasa.
Anda bisa lihat belakang sebelah kanan saya itu ada kantin tadi kami.
Saya sudah bersama dengan sejumlah petugas dari suku dinas Gulkarmat.
Yaitu penanggulangan kebakaran dan juga penyelamatan Jakarta Selatan.
Dan mungkin biasanya kita ke sahur bareng, kita akan makan sahur.
Tapi kali ini saya akan menunjukkan sebuah keahlian atau
Kemampuan mereka untuk menggunakan APD.
Sebuah kemampuan yang harus mereka kuasai karena memang membutuhkan reaksi cepat.
Dan untuk mengetahui lebih banyak, ada beberapa pria-pria tangguh di belakang saya.
Karena memang biasanya orang kebakaran itu mereka lari.
Tapi pria-pria ini langsung menjadi orang-orang pertama yang masuk kebakaran.
Bertaruh nyawa untuk menyelamatkan manusia yang ada di situ.
Juga sekaligus memadamkan apinya.
Nah, untuk kita akan menunjukkan sedikit kemampuan itu lomba.
Atau mungkin kemampuan memakai APD tapi dibalut dengan sedikit kompetisi, yaitu lomba.
Jadi nanti siapa yang terakhir.
Dia harus dihukum dengan sedikit push up.
Nah, bersama saya sudah ada Kepala Unit Rescue Pak Saiful ya Pak ya.
Mungkin kita langsung siap-siap aja, Pak.
Tapi sebelumnya mau yel dulu biar semangat nih, Pak. Nih.
Siap siaga.
Oke, baik. Kalau gitu kita langsung aja kita masuk posisi.
Ini maksudnya menunjukkan.
Seberapa cepat kita harus pakai APD untuk apabila ada reaksi yang membutuhkan penanganan darurat.
Oke, baik Bapak-bapak, ini samping saya sudah Pak siapa nih, maaf? Arif.
pak arief terima kasih pak arief
Itu namun memperagakannya.
Terus kemudian ada Pak Adi ya kalau nggak salah ya.
Pak Adi, terima kasih sudah mau meregakan.
Oke, baik, kita langsung mulai saja.
Kasih aba-aba 1, 2, 3.
Kita langsung mulai aja pakai ini ya.
Satu, dua, tiga.
Oke.
Kecepatan dalam menggunakan APD ini minimal.
Minimal harus di bawah 2 menit ya.
Karena untuk mencapai respon time kita untuk menuju ke TKP.
Nah, ini diperlukan kecepatan dan ketepatan dalam menggunakan api.
Aduh.
Ini berarti.

Sampai 10 kilo.

Dari ujung kaki sampai ujung.
nah ini tekanan apinya berapa ini seberapa
Kalau situasi basah, nah ini berbeda lagi. Bisa 15 sampai
20 kilo. Oh, wow.
Oke.

nah ini menurut saya
Fire jacket ini memiliki ketahanan api kurang lebih 1000 sampai 1500 derajat Celcius, Pak ya.
Jadi untuk bisa menahan panas dengan lebih 1000 sampai 1500 derajat Celcius.
Nah, jadi lumayan juga, Pak. Waduh, waduh, kayaknya saya paling telat nih, kalah deh saya kayak ini.
Oke, siapa yang menang? Oh.
Rupanya Pak Haji yang menang.
Oke, berarti yang kalah Pak Arief dan Pak Utama.
Pak Utama oke.
Berarti sesuai kesepakatan.
Nanti harus push up ya.
Harus push up ya.
Terima kasih, Pak.
Sebelumnya tadi, ini kan tadi kita untuk reaksi cepatnya sendiri, Pak.
Itu berapa lama sih standar pelayanan minimalnya?
Kalau di Damkar, jadi untuk respon time kita terkait penanganan kebakaran itu kurang lebih minimalnya 15 menit, Pak.
Jadi maksimalnya kita harus di bawah daripada 15 menit.
Nah, bisa 10 sampai 13 menit.
Nah, itu yang kita kejar.
Makanya kecepatan menggunakan APD ini menjadi kunci utama kita untuk mencapai respon tersebut.
Butuh latihan juga kan ya, Pak?
Ini masih belum beres.
Iya, jadi ada trik dan tips juga Pak untuk menggunakan APD yang cepat.
Nah, seperti tadi, jadi pakai trouser dan sepatu sudah dijadikan satu.
Dan ditaruh di tempat yang bersamaan.
Sehingga pada saatnya keadaan darurat, nah kita kecepatan itu penting.
Jadi sehingga tidak harus bolak-balik mencari APD.
Karena APD sudah di satu tempat.
nah jadi seperti itu
iya dia sudah deg degan ya pak
Ini udah pacu jantungnya lagi.
Baru pakai Petrosor, Pak ya.
Baru pakai.
baru pakai api gitu ya
Belum nyampe ke TKP.
makasih pak saya penas
Lanjut, saya mau bicara dengan Pak Slamet.
Mungkin Mas Ahmad bisa ke depan.
Nah, Pak Slamet ini dia adalah perwira untuk piketnya, Pak.
Ya. Nah, Pak Slamet, ini kan selama bulan Ramadan itu ada kecenderungan kasus kebakaran meningkat ya.
Bahkan menurut data dari dinas dari Gulkarmat DKI Jakarta sendiri mengatakan ada sejak 23 sampai 28 Maret.
Ada 30 kasus kebakaran tersebar, paling banyak di Jakarta Selatan.
Itu benar nggak sih, Pak?
Bahwasanya selama seminggu ini memasuki bulan suci Ramadan itu sampai sekarang sudah terjadi 4 kali terjadi kebakaran di Jakarta Selatan.
Untuk itu kami tetap siap siaga.
1 kali 24 jam tetap menjaga wilayah Jakarta Selatan dari ancaman bahaya kebakaran.
Kemudian dari peningkatan kebakaran itu dimohon warga masyarakat agar selalu waspada, siaga apabila terjadi bencana kebakaran itu.
Karena apa pun yang kami lakukan berdasarkan laporan dari warga masyarakat.
Nah, tipsnya apa nih Pak nih?
yang bisa dilakukan oleh pak selamet
Supaya bisa terhindar dari kebakaran nih selama bulan Ramadan.
Kalau untuk warga masyarakat diharapkan mulai saat sekarang ada pengecekan alat-alat listrik.
Termasuk rangkaiannya juga gitu.
Yang kedua yaitu rangkaian dari kompor gas.
Karena di sana itu sumber-sumber yang bisa muncul bahaya kebakaran itu, gitu ya.
Karena apa? Tanpa kita ketahui, tanpa kita sadari, rangkaian dari listrik itu karena akibat dari panas cuaca gitu ya.
Yang kedua juga rangkaian dari kompor gas.
Misalkan di dalamnya ada kebocoran-kebocoran sedikit yang tidak kita ketahui.
Itu sebagai pemicu.
Terjadi bencana kebakaran.
Nah, ini kan mungkin sebentar lagi Lebaran juga nih berapa nih?
Ada tips nggak nih Pak untuk yang mau pergi mudik nih, ninggalin rumahnya nih?
Untuk warga masyarakat diharapkan apabila meninggalkan rumah ataupun meninggalkan wilayah atau di kediamannya.
Dalam jangka waktu lama, minimal sehari misalkan gitu, rangkaian dari kompor gas ataupun.
Dari listrik segala itu supaya dimatikan untuk aliran dari listriknya ataupun dari kompor gasnya itu.
Dan kemudian kunci rumah ataupun ini dititipkan ke tetangga yang bisa dipercaya ataupun sanak keluarganya.
Dan bila perlu dititipkan ke ketua RT setempat.
Terima kasih Pak Slamet untuk ini tipsnya.
Tapi terakhir nih tanya nih, udah berapa lama Pak Slamet jadi anggota Damkar sendiri?
Saya sudah 25 tahun.
Tahun, luar biasa. Terima kasih atas pengabdiannya.
Kita mau tanya nih. Ya. Apa suka dukanya nih, Pak nih? Apalagi terutama bulan Ramadan.
Biasanya kan di keluarga gitu kan.
Ya memang sudah biasa karena tugas gitu ya, tanpa mengurangi di hari raya misalkan gitu.
Tetap namanya sudah jadi sudah jadwalnya, sudah tugasnya, tetap kami laksanakan tugas itu. Begitu.
Karena apa? Tugas kami adalah melindungi masyarakat dari ancaman bahaya kebakaran. Oh.
Siap, terima kasih banyak Pak Slamet ya untuk pengabdiannya selama ini dan juga bapak-bapak yang lain ya.
Terima kasih atas pengabdiannya, atas dedikasinya.
Ya, tadi Reza dan Ayu tadi wawancara kami, suasana kami tadi juga diperagakan gimana cara pakai APD.
Sekali lagi, kita himbau kepada warga masyarakat, terutama pada bulan Ramadan ini, waspada terhadap bahaya api.
Oleh karena itu jangan lupa matikan kompor, jangan tinggalkan kompor ketika untuk memasak misalnya harus pergi ke mana dulu.
Dan juga memastikan instalasi listrik terpasang sesuai dengan standar.
Kita kembali ke Anda dan sebelumnya tadi saya jadi saya akan dihukum ya, push up 20 kali.
Jadi saya terpaksa harus push up dulu.
Kita kembali ke Anda.
Oke, baik. Ini memang seru sekali kalau lihat Dito.
Begitu ya, sejalan dengan bulan Ramadan ini.
Berlomba-lomba dalam kebaikan.
Tapi ini yang saya tunggu juga ya, selain karena Dito kalah harus push up, tapi yang menang harus dapat hadiah dong.
Biar sahur rasa 17 Agustus gitu ya di sana.
Oke, Dito ini sedang menuntaskan janjinya, sedang push up ya.
Tapi terima kasih banyak atas laporannya.
Dan juga semoga nanti puasanya kuat ya meskipun sudah push up sekarang.
Terima kasih sekali lagi koresponden CNN Indonesia Arya Dita Utama.
Melaporkan langsung dari Jakarta.